Isinya kira-kira berapa tuh? Ya paling muat 100 juta tuh. Gue mau lihat di dalamnya ya. Ya enggak, gue kalau
Isinya banyak, gue pengen beli buat nabung. Gue masih pengen naik haji lagi.
Berapa ya ini kira-kira ya? Isinya buka dong. Jangan, Mak, jangan dibuka nih amanat.
Iya nih, mpok lu dapat omongan dari seberang sono, no. Katanya gue selingkuh sama perempuan. Janda.
Cakep. Anaknya Sobari. Udah gitu katanya gue udah punya anak dari dia. Astagfirullah.
Mpok, ngapain sih Mpok dengerin omongan orang kagak benar?
Mending kalau urusannya langsung selesai. Kalau Mpok tambah sakit hati, tambah ribut sama Bang Sulam.
Emang Mpo udah siap pisah dari Bang Sulam? Emang Mpo udah siap ditinggalin Bang Sulam?
Gini aja, Po. Mendingan Empok ambil air wudhu, perbanyak istighfar. Biar kagak dengar omongan orang.
Kagak benar. Sabar, sabar ya. Tapi abang janji ya, abang nggak mau ngeduain Ro. Insya Allah abang janji, insya Allah.
Di sini dong. Kalau perempuan itu bukan bini keduanya abang.
Astagfirullah. Emang nih kalau gas udah bocor, baunya kagak enak. Kalau dicium, kalau kena api.
Mestinya nggak usah keluar, Ji. Biar kami aja yang ke kamarnya antum. Nggak apa-apa, Ustadz. Sebenarnya.
Saya nggak terlalu sakit.
Cuma mungkin flu berat.
Ini apa, Pak Haji? Segala cashbox dibawa-bawa. Saya bukan mau ngambil uang, Pak Haji. Ya, sementara saya.
Mau titipin catatan seluruh buku ini bersama boxnya kepada Haji Sulam. Mudah-mudahan Haji.
Sulam sebagai pengurus nantinya kan kita tahu sendiri beliau cukup amanah. Saya harapan saya demikian.
Bagaimana, Pak Haji Sulam? Ya.
Kalau saya dipercaya untuk menggantikan untuk sementara.
Tapi saya tidak mau kalau harus menggantikan Pak Haji Muhyiddin.

ilmu saya masih jauh

Ini seluruh catatan pembukuannya.
Mau diperiksa, Ji?
Gak usah lah Pak Haji.
Kita saling percaya aja.
Kan juga ada saksi.
Kalau Pak Haji Muhyiddin sudah sembuh.
Saya akan serahkan ini kembali.
Nih, gue diserahin tugas.
Buat megang keuangan masjid.
Ya kurang tahu juga dah.
Atau apa gitu.
Badannya lemes banget.
Kayak orang kena stroke.
Tapi ini bukan stroke.
Apa jangan-jangan dia mikirin uangnya yang dibawa kabur sama Pak Subur?
Bisa jadi.
Gue mau lihat dong tuh isinya kira-kira berapa tuh?
Muat 100 juta.
Gue mau lihat dia dalamnya ya.
Kalau isinya banyak.
Gue pengen beli buat nabung.
Gue masih pengen naik haji lagi.
Isinya buka dong.
Jangan, Mak, jangan dibuka.
Nggak boleh dibuka sembarangan.
Kalau semua pengurus hadir.
Baru boleh dibuka.
Gue juga tahu nih aman.
Mestinya kan dihitung dulu ya.
Udah gitu baru diterima.
Iya kan gitu kan?
Begitu panitia minta uang.
Terus kita buka boxnya.
Baru nyaho dia.
Abah sama Umi kok kayak gitu sih kelakuannya?
Ih, Umi yang disalahin.
Maaf ya, Umi mah ikut kecampur.
Bah, uang itu dibawa kabur sama orang.
Itu sebenarnya peringatan dari Allah, Bah.
Abah tuh harusnya amanat, bisa dipercaya.
Ini Abah malah hianat.
Apalagi tanpa sepengetahuan pengurusnya kan?
Itu nggak boleh, Bah.
Heru, Abah ini orang bisnis.
Niat Abah baik.
Biar kas masjid dapat tambahan.
Gimana sih?
Abah ini dua-dua kali naik haji, Rum.
Jangan nuduh gitu dong sama Abah.
Tahu nih anak.
Makin lama makin jadi nih kurang ajarnya sama orang tua.
Ya enggak, Bah.
Bukan kayak gitu maksud Rum.
Tapi sepengetahuan Rum.
Dari buku-buku yang udah Rum baca.
Amanat atau tidak amanatnya orang.
Itu gak bergantung karena dia udah naik haji, Bah.
Tapi tergantung dengan kelakuannya.
Kalau bisnisnya lancar.
Terus kas masjid dapat untung.
Amanah nggak tuh?
Kalau misalnya niatnya menyimpan.
Kecuali kalau ada mandat untuk membisniskannya.
Kita kan nggak pernah tahu.
Rum mau tanya deh sama Abah sama Umi.
Emangnya Bang Sulam itu punya salah apa sih?
Kok tega banget dibikin malu kayak gitu?
Coba sekarang Abah sama Umi pikirin.
Gimana kalau kotak amal itu dibawa ke masjid udah gitu dibuka?
Di depan semua orang.
Pasti Bang Sulam malu banget kan?
Sedangkan Abah yang salah.
Baru setahun lo di Al Azhar.
Udah ceramahin orang tua loh.
Rum kan cuma pengen kasih tahu.
Kayaknya Rum gak akan balik ke Cairo lagi deh.
Ya nggak tahun ini.
Dan belum tentu juga tahun depan, Bang.
Enggak juga sih.
Kagak ada biaya.
Kayaknya gitu, Bang.
Soalnya kemarin Abah habis kena tipu bisnis.
Gara-gara Abah ikutan share.
Share koperasi pertanian.
Malahan sebagian uang masjid ikut melayang juga.
Emang abah kamu gak selidikin dulu?
Sebelum nanam modal di bisnis apa tadi?
Ya Rum juga gak tahu sih, Bang.
Soalnya kayaknya Abah tuh langsung percaya aja sama orangnya.
Mungkin yang ada di pikiran Abah.
Supaya dapat untung yang gede dengan cara yang mudah kali ya.
Masih ada juga ya.
Orang yang percaya ikutan bisnis.
Dengan cara yang gampang untuk mendapatkan untung yang gede.